Aku ingin sekali menjadi suamimu.
Apakah kamu mau menjadi istriku?
Aku kan gak bisa memberikan kamu keturunan.
Pastiin semuanya berjalan dengan lancar. Ya.
Iya, Mas. Baik, dok.
Bukan om kamu.
Malam ini kenapa yang lain gak pada makan ya?
Abi sendirian makannya.
Abi gak usah takut.
Karena Om Bobi akan selalu ada buat Abi.
Tapi jangan panggil om lagi ya.
Tapi panggil aja Papa.
Abi boleh manggil Om Bobi.
Abi pasti membutuhkan aku.
Abi pasti kangen sama aku.
Makasih ya, kamu udah nganterin aku pulang.
aku mau ke rumah
Kenapa?
aku mau ke rumah
Mas.
Aku ingin sekali menjadi suamimu.
Aku kan gak bisa memberikan kamu keturunan.
Banyak anak yatim piatu di sana yang.
Membutuhkan kasih sayang.
Kita bisa jadi orang tua buat mereka.
Mas, aku ini juga anak yatim piatu.
Dan sebenarnya aku.
Anak yatim piatu.
Aku beruntung dibesarkan sama orang tua angkat aku.
Di luar negeri.
Berkat dari kasih.
Dan sayang mereka.
Bisa jadi seorang dokter.
Dan mengabdi pada kemanusiaan.